Senin pagi petugas Satpol PP yang dipimpin Lurah Kampung Bali.
Menertibkan kios-kios yang masih buka di kawasan Tanah Abang, Jalan Jati Baru, Jakarta Pusat.
Selama masa PSBB, mereka dilarang membuka toko untuk menghindari kerumunan.
Eti mengaku Satpol PP sudah sering mendapat protes dari pedagang yang hendak ditertibkan.
Pihak kelurahan sebenarnya tidak melarang aktivitas berdagang.
Asal dilakukan secara daring.
Kios tetap diizinkan buka, namun hanya untuk mengambil dan mengemas barang.
bukan untuk berjualan di tempat. Kalau mereka bisa main kucing-kucingan, kita juga kan selalu ya tiap hari ya, karena ini kan kita terkait dengan menjalani atau penerapan PSBB ya, khususnya di Kelurahan Kampung Bali. Ya kalau mereka yang membandel ya itu memang masalah perut ya, tetapi kita juga punya tugas untuk melaksanakan.
Meski saat penertiban diwarnai aksi protes dari pedagang, namun tidak sampai berujung ricuh.
Pedagang yang melanggar aturan PSBB diberikan sanksi dengan mendapat penyegelan dari Satpol PP.
Identitas pedagang yang melanggar kemudian dicatat dan dimasukkan dalam berita acara.
Arief Kurniawan, Akun Coro, Jakarta.